Inilah situasi di Rumah Sakit Daerah Muhammad Anwar Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Beberapa saat setelah ambruknya plafon salah satu ruangan rawat inap bedah di lantai 2.
Pasien sempat menumpuk di luar ruangan karena menunggu proses evakuasi tim medis.
Pihak rumah sakit pun sempat kewalahan mengevakuasi para pasien yang berkerumun di lorong-lorong rumah sakit.
Nggak ada korban jiwa, alhamdulillah ya.
Bu, ini yang ambruk ruang apa, Bu? Upaya yang dilakukan apa saja ini? Ini memindah.
Bu, ada berapa pasien tadi, Bu? 19.
Seluruh plafon di ruangan rawat tersebut ambruk menimpa tempat tidur pasien anak di lantai 2 gedung perawatan anak kelas 3.
Saat kejadian, ada 17 pasien anak dan dewasa di dalam ruangan.
Setelah ada bunyi plafon akan jatuh, pasien langsung panik dan berhamburan keluar dari ruangan.
Pasien kini sudah dipindahkan ke ruang isolasi di lantai bawah di gedung yang sama.
Retak yang ke bawah itu semua ambles itu.
Saat kejadian berarti sampai berada di bawah?
yang dilakukan pertama
Dugaan sementara, ambruknya plafon ruang rawat inap rumah sakit adalah akibat hujan deras yang menyebabkan plafon basah dan ambruk karena beban yang berat.
Tidak ada korban.
Jiwa ataupun korban luka dalam peristiwa ini.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.